Dua kali mangkir dari panggilan polisi.
Pengasuh pondok pesantren yang diduga mencabuli.
Enam santri perempuan di Banyuwangi.
Akhirnya dijemput paksa pada Rabu 6 Juli 2000.
Tim Resmob Polresta Banyuwangi, Jawa Timur.
Mengejar tersangka ke wilayah Lampung Utara.
Tersangka merupakan mantan anggota DPRD Banyuwangi.
Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur.
Tersangka bersembunyi di rumah mantan santrinya.
Di Kecamatan Bunga Mayang, Kabupaten Lampung Utara.
Kamis siang, Kapolresta Banyuwangi menjelaskan.
Dari enam korban yang semuanya masih di bawah umur.
Satu di antaranya disetubuhi oleh pelaku.
Tersangka mencabuli dengan modus memberi nasihat spiritual.
Dan tes keperawanan.
Untuk barang bukti ada 5 yang kita taruh di sini, ya.
Ada pakaian dari para korban ini.
Ini para korban nih pakaiannya.
Ada uang 500.000.
Ada satu unit HP.
Ada di dekat sekolah.
Dan beberapa kartu identitas.
Polresta Banyuwangi menjerat tersangka.
Dengan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Setelah kasus ini mencuat,
Santri perempuan yang diminta oleh orang tuanya untuk pulang.
Karena khawatir menjadi korban tindakan asusila. Kofi Zamani, Banyuwangi,